Di sini aku akan mengklarifikasikan surat dari kerajaan Fir'aun.
Dunia jagat maya dihebohkan seorang siswi kelas 3 SMP di Jambi.
Yang dilaporkan Pemkot Jambi ke Polda karena mengkritik wali kota.
Bahkan kasus ini menarik perhatian Menko Polhukam Mahfud MD.
Mahfud ikut mentweet akan berkoordinasi dengan Kementerian PPA.
Kompolnas, Komisi Perlindungan Anak, dan akan ke Jambi untuk membantu mendampingi.
Ditemui pada Senin di rumahnya di RT 24 Payo Selincah, Kecamatan Palmerah.
Syarifah Fadiah Alkaf mengaku dilaporkan Kepala Bagian Hukum Pemkot Jambi.
Ke unit Cyber Ditkrimsus Polda Jambi akibat kritikannya.
Anak kedua dari tiga bersaudara pasangan Faisal Kusmiati ini terbawa emosi.
Memberi kritikan kebijakan Pemkot Jambi yang memberi izin bagi salah satu perusahaan.
Sehingga menyebabkan rumah neneknya mengalami kerusakan. Itu
Kasus ini berlarut sudah hampir 10 tahun, namun tidak ditanggapi hingga terucap kata yang tak pantas.
Syarifah sudah minta maaf melalui berbagai medsos hari Minggu lalu.
Namun, laporan polisi sudah lebih dahulu dilayangkan.

Melapor secara resmi 4 Mei 2023 lalu mengaku tidak mengetahui bila pemilik
Akun merupakan seorang siswi SMP. Pemkot Jambi.
Tidak bermaksud memenjarakan siswi tersebut, melainkan memberikan.
Efek jera agar memberi kritik dengan santun. Pemkot Jambi akan berkoordinasi dengan
Laporan. Melembutnya sikap Pemkot.
Jambi ini diakui bukan karena takut.
Mahfud MD turun tangan. Namun, bersamaan dengan tweet Mahfud yang ramai jadi perbincangan. Memang karena dari awal saya tegaskan tadi, dari awal memang pemerintah Kota Jambi tidak ada niat untuk memperkarakan ini sampai ke pengadilan. Nah, tapi kami hanya
Silahkan mengkritik kinerja pemerintah Kota Jambi. Tentu kritik yang disampaikan harus dengan bahasa santun. Meskipun laporan sudah sebulan,

Belum dilakukan pihak Polda Jambi.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.